Kita ke informasi jelang Asian Para Games 2018.
Panitia Pelaksana Asian Para Games atau INAPGOC.
Menggelar simulasi kedatangan dan keberangkatan atlet penyandang disabilitas.
Di Terminal 2 dan 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Simulasi ini merupakan bagian dari persiapan jelang berlangsungnya.
Asian Para Games tanggal 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Bandara Soekarno-Hatta adalah wajah Indonesia yang pertama kali dilihat.
Oleh atlet-atlet penyandang disabilitas yang nantinya akan mengikuti.
Ajang ASEAN Para Games 2018.
Dan untuk itu pengecekan kesiapan semua sarana dan fasilitas.
Yang nantinya akan digunakan para atlet tersebut di Bandara Soekarno-Hatta.
Simulasi kedatangan dan keberangkatan para atlet ASEAN Para Games ini.
Dilakukan khususnya bagi atlet penyandang disabilitas yang berkursi roda.
Selain menguji kesiapan Bandara Soekarno-Hatta,
Simulasi ini juga untuk menguji kesiapan panitia dan sukarelawan.
Yang nantinya akan bertugas.
Seluruh alur kedatangan dan keberangkatan mulai dari proses di imigrasi,
Masuk ke Garbarata menuju pesawat.
Hingga proses naik bis meninggalkan bandara dilakukan.
Secara khusus, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Yang juga ikut melakukan peninjauan.
Meminta panitia dan petugas menyiapkan langkah antisipasi.
Termasuk bila nanti ada fasilitas yang tidak dapat berfungsi dengan baik. Yang paling kritikal.

Yang harus mengoperasikan alat-alat tersebut gitu. Just in case ada katakanlah amulif, ada yang tidak.
Berfungsi. Bagaimana itu harus ditangani. Untuk mendukung kelancaran.
Asian Para Games, pihak imigrasi total akan menyiapkan 28 counter yang khusus melayani.

Disabilitas. Diharapkan saat kedatangan, total waktu mulai dari atlet turun dari pesawat.
Pesawat hingga naik bis menuju Para Village tak lebih dari 20 menit. Menurut jadwal, kontingen Bahrain akan menjadi
Kontingen ASEAN Para Games yang pertama tiba di Jakarta.
Pada tanggal 29 September mendatang.